Presiden Joko Widodo hadir dalam acara Rembuk Nasional 98 yang diselenggarakan aktivis 98.
Dalam Rembuk Nasional 98, para aktivis mengajukan sejumlah usulan kepada pemerintah.
Sekaligus mendeklarasikan dukungan terhadap Joko Widodo untuk maju dalam pemilihan presiden 2019.
Para aktivis 98 meminta pemerintah menetapkan tanggal 7 Juli sebagai hari Bhinneka Tunggal Ika.
Mereka juga meminta pemberian gelar pahlawan bagi korban yang gugur pada tragedi 98.
Joko Widodo menyambut baik pertemuan dan berjanji mengkaji usulan sesuai aturan yang berlaku.
Joko Widodo memandang kegiatan aktivis 98 yang mengusung tema lawan intoleransi.
Radikalisme dan terorisme menjadi pekerjaan bersama dalam mewujudkan cita-cita reformasi.
Dalam kesempatan yang sama, aktivis 98 turut mendeklarasikan dukungan kepada Joko Widodo.
Untuk maju dalam pemilihan presiden 2019 mendatang.
Aktivis 98 meyakini Joko Widodo dapat
Mengakselerasikan agenda reformasi yang tertunda.
Karena Jokowi tidak punya kejahatan ekonomi.
Tidak punya kejahatan politik.
Tidak punya kejahatan kemanusiaan.
Terkait hal-hal tersebut di atas.
Dan sebagai pertanggungjawaban sejarah.
Siap untuk turut serta.
Memimpin tugas negara bersama Bapak Insinyur Jokowi.
Dan untuk informasi selengkapnya sudah ada korespondensi.
Cnn Indonesia Roni Satria di Jakarta.
Selamat malam, Roni.
Roni selain mengusulkan tanggal 7 Juli sebagai Hari Bhinneka Tunggal Ika.
Apalagi fokus dari para aktivis 98 yang berkumpul hari ini?
Ya, selamat malam Yuda.
Ada tiga poin utama yang disampaikan oleh aktivis.
98 dalam.
Kegiatan Rembuk Nasional 98 yang digelar di Kemayoran pada siang hari ini.
Dan tadi juga Anda telah menyampaikan kepada pemirsa.
Juga terkait dengan kehadiran Joko Widodo.
Selaku Presiden Republik Indonesia.
Yang tadi juga pada pukul 5 sore.
Juga sempat berbincang ataupun menyampaikan orasi.
Kepada para masa ataupun masa yang ada di Kemayoran tersebut.
Dan kalau kita lihat dari poin pertama.
Tentunya ada dua usulan yang diajukan.
Yaitu usulan untuk meminta tanggal
Juli, yaitu hari ini, untuk menjadi.
Hari Bhinneka Tunggal Ika.
Karena memang sesuai dengan tema yang diangkat oleh.
Aktivis 98 ini adalah.
Radikalisme dan terorisme.
Mengapa tema ini diangkat?
Karena memang mengingat bahwa.
Cukup darurat untuk beberapa.
Kejadian terakhir di kita lihat.
Dalam dewasa ini.
Banyak sekali peristiwa-peristiwa intoleransi.
Yang menyebabkan terjadinya perpecahan.
Yang seharusnya ini tidak sesuai.
Bahwa reformasi menginginkan adanya persatuan.
Adanya persaudaraan yang nantinya bagaimana.
Menciptakan kebebasan bersuara.
Dan juga masing-masing memiliki hak yang sama.
Dan ini ditegaskan untuk.
Dijadikan sebagai hari.
Untuk ditetapkan sebagai hari.
Sementara poin kedua yang diajukan adalah.
Bagaimana untuk meminta kepada pemerintah.
Korban dari tragedi 98.
Baik yang di Trisakti.
Dan juga di Semanggi untuk menjadi pahlawan nasional.
Karena memang kalau kita lihat usulan.
Dua usulan yang disampaikan oleh.
Disambut baik oleh Presiden Joko Widodo.
Dan nantinya akan dikaji karena memang ada.
Aturan-aturan yang memang.
Apakah penetapan tanggal, kita tahu juga.
Di Indonesia memiliki aturan tersebut.
Termasuk juga bagaimana penetapan.
Seorang menjadi pahlawan nasional.
Dan ini akan dikaji dan secepatnya.
Presiden berjanji akan memberitahukan.
Kepada para aktivis 98 ini.
Nah, sementara poin ketiga, Yuda,
Ini cukup menarik karena memang bisa dikatakan.
Bukan usulan, tetapi lebih kepada deklarasi.
Memang ini menjadi poin utama.
Kenapa acara ini digelar pada hari ini.
Karena kalau kita lihat dari setiap
Masa yang dihadirkan.
Juga tadi juga.
Berupaya untuk ataupun menunggu.
Kehadiran Jokowi untuk hadir. Dan
Pada pukul 5 tadi sore.
Kehadiran Jokowi cukup disambut meriah.
Oleh para mereka yang hadir.
Pada hari ini dan disampaikan.
Aktivis 98 untuk mendukung.
Joko Widodo dalam pemilihan presiden dua.
Dan hal ini juga bisa dikatakan.
Kalau kita lihat banyak sekali di akhir-akhir ini.
Mulai memanas di tahun 2019.
Meskipun masih satu tahun mendatang, namun.
Banyak sekali aksi-aksi massa yang
Bisa dikatakan mengumpulkan masa yang jumlah.
Banyak yang akhirnya melakukan.
Deklarasi, entah siapa pun namanya itu.
Dan kita lihat pada hari ini.
Ada lagi aktivis 98 yang juga.
Melakukan deklarasi untuk mendukung Jokowi.
Widodo. Dengan sejumlah pertimbangan yang mereka
Sebutkan adalah bahwa Jokowi bersih.
Dari kejahatan ekonomi, bersih.
Dari kejahatan politik dan juga bersih.
Dari kejahatan kemanusiaan. Karena
Memang kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh
Aktivis 98 di tahun 98 lalu.
Memang banyak sekali poin-poin.
Terkait dengan kemanusiaan yang menjadi.
Hal utama fokus dari.
Mengenai Jokowi yang bebas dari korupsi.
Kemudian Jokowi tidak terlibat.
Kasus kemanusiaan, adakah?
Motif lain, mengingat boleh jadi ini merupakan
Pekerjaan rumah Jokowi untuk
Mampu mengungkap sejumlah
Kasus pelanggaran HAM yang saat ini.
Sepertinya masih belum begitu sangat.
Terbuka di tanah air? Adakah agenda
Mengenai ini sehingga mereka memberikan dukungan.
Kepada Jokowi di 2019 mendatang?
Ya, terima kasih.
Berbincang lebih lanjut.
Mengenai deklarasi Hari Bhinneka.
tunggal ika pada tanggal tujuh juli dua ribu tujuh belas